Ratna Sarumpaet hari ini menjalani pemeriksaan lanjutan terkait dengan kasus berita bohong yang menjeratnya.
Pemeriksaan kali ini berfokus pada operasi plastik yang ia lakukan.
Tersangka kasus berita bohong Ratna Sarumpaet menjalani pemeriksaan lanjutan siang ini di Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Argo Yuwono mengatakan pemeriksaan kali ini terfokus pada proses dan biaya operasi plastik yang dilakukan Ratna. Pentingnya
Pemeriksaan lanjutan ini karena masih ada keterangan yang berbeda-beda terkait dengan biaya operasi tersebut. Diketahui Ratna mengeluarkan biaya 90 juta rupiah untuk biaya

Keterangan dari Bu Ratna ya. Misalnya berkaitan dengan operasi pertama, apa ada operasi kedua, dan gitu pembiayaan dari mana, itu masih kita seputar operasi dengan kita lakukan tambahan-tambahan pemeriksaan.